Ini maklumatnya ditandatangani pada tanggal 1 Januari hari ini tahun 2020. Ini maklumatnya.
Kepala Kepolisian Republik Indonesia, Jenderal Idham Azis menerbitkan maklumat tentang larangan kegiatan.
Penggunaan simbol dan atribut, serta penghentian kegiatan Front Pembela Islam.
Hal ini bertujuan memberi perlindungan serta jaminan keamanan dan keselamatan bagi masyarakat.
Berdasarkan maklumat tersebut, Polri akan menindak pengguna atribut dan simbol FPI.
Serta meminta masyarakat segera melapor bila menemukan kegiatan dan simbol FPI.
Kepala Polri juga meminta masyarakat tidak mengakses, mengunggah,
Dan menyebarluaskan konten yang terkait dengan FPI, baik melalui situs web maupun media sosial.
Bahwa dengan adanya maklumat ini, maka setiap anggota Polri wajib melakukan tindakan yang diperlukan.
Sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan ataupun diskresi kepolisian.
Saya kira ini teman-teman yang bisa kami sampaikan.
Untuk update yang lain nanti jam 2 akan kami sampaikan kembali.
Terima kasih atas perhatiannya. Selamat sore.
Sementara itu, Front Pembela Islam yang kini berganti nama menjadi Front Persatuan Islam.
Tak akan mendaftarkan diri sebagai organisasi masyarakat kepada pemerintah.
Kepada cnnindonesia.com, tim kuasa hukum Aziz Yanuar menyatakan.
Pendaftaran sebagai ormas itu merupakan hal yang tidak penting.
Ia menyebut saat ini urusan yang terpenting adalah mengawal Komnas HAM menuntaskan penyelidikan.
Kasus meninggalnya 6 anggota Laskar FPI saat bentrok dengan aparat kepolisian pada 7 Desember 2000.
Tim Liputan CNN Indonesia.